Akbar. Allahu Akbar.
Meski wilayah Kota Medan masuk kategori merah dan kuning kawasan terkena dampak COVID-19,
Namun mayoritas masjid yang ada di Kota Medan tetap menggelar sholat Idul Fitri berjamaah.
Di Masjid Raya Al-Mahsun milik Kesultanan Delhi.
Seribuan anggota jemaah memenuhi ruang utama hingga halaman masjid.
Namun tahun ini jemaah tidak membeludak hingga ke Jalan Sisingamangaraja.
Seperti pada tahun lalu.
Bagi jemaah yang akan sholat, pengurus masjid mewajibkan melaksanakan 4 protokol kesehatan mencegah COVID-19.
Dengan menyediakan tempat cuci tangan, ruang penyemprotan disinfektan,
Dan keharusan membawa sajadah sendiri serta menggunakan masker saat memasuki kawasan masjid.
Namun, aturan menjaga jarak atau physical distancing masih diabaikan.
Imbauan bagi jemaah untuk menjaga protokol kesehatan mencegah COVID-19 juga diberlakukan.
Di Masjid Agung Sumatera Utara di Jalan Diponegoro, Medan.
Sangat berbeda sekali dengan dampak pandemi yang COVID-19 ini.
Sangat berbeda sekali dan masyarakat ini kan istilahnya lagi mengantisipasi ya dengan gejala virus COVID-19 ini.
Sangatlah sepi, beda dengan tahun-tahun yang sebelumnya.
Yang terpenting kita tetap menjaga kebersihan, kesehatan, dan menaati saran ataupun aturan-aturan dari pemerintah.
Seperti mencuci tangan, kemudian juga pihak masjid setelah.
Menyediakan disinfektan, jadi sebelum masuk kita disemprot disinfektan dan wajib menggunakan masker.
Jadi antisipasi terhadap penyebaran virus corona tersebut sudah kita laksanakan.
Kesultanan Delhi mengaku terus berupaya menerapkan protokol kesehatan bagi warga yang melaksanakan sholat Idul Fitri.
Dengan menyediakan sejumlah fasilitas pendukung.
Bisa kita lihat bersama-sama di depan maupun di sini.
Ada semua itu protokol kesehatan.
Untuk cuci tangan, terus apa namanya itu ya.
Yang sanitizer itu kan gitu yang.
Terus jarak-jarak pun itu sudah dibuat.
Selain di masjid, warga Medan juga melaksanakan sholat Idul Fitri di jalan raya.
Seperti mayoritas warga India Muslim dan warga Kampung Sejahtera.
Yang melaksanakan sholat Idul Fitri di Jalan Zainul Arifin.
Yang berdekatan dengan Masjid Gaudiah Al-Amin serta Tajul Madras.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.
Kemudian yang akan bertindak sebagai khatib kita.